Sebelumnya saya mau menanyakan ke Ibu Andin.
Apa saja hal yang sudah Ibu lakukan atau katakan ke Rena?
Semenjak Rena seperti ini, Bu.
Untuk sampai saat ini saya.
Saya belum melakukan apa pun.
Saya selalu minta maaf.
Gemoynya Incus yang dulu ke mana ya?
Kita kan dulu deket banget, gemoy.
Tapi kenapa sekarang?
Kok gemoy gak mau dideketin sih sama Encus?
Mau ke mana tuh gemoy?
Mendingan kita tanya aja, Im.
Dia udah ada janji apa belum sama Ibu Rosa atau Bu Andin?
Pak Uya, si tukang pantun, apa kabar?
Baik, Mas Al.
Maksud gue juga begitu.
Masih kena aja.
Sebenarnya udah bilang sama Tante Rosa.
Tapi mungkin yang lain belum tahu.
Nah, makanya jangan bilang-bilang dulu, biar surprise.
Sip pokoknya mah.
Pengennya ramean tapi sendirian.
Ini baru ya, Pak Uya?
Saya Sal Pradipa, panggil aja Sal.
Waduh, masal bisa aja bukan.
Beda kelas, saya high class, dia mah standaran.
Bentuknya udah beda.
Saya ada rambutnya dia melicin kayak lampu delman.
Aman, saudara.
Eh, lu sembarangan aja ngomong lu.
Ini saudaranya Ibu Rosa, tahu gak lo?
Pada di dalam kan?
Perlu saya bantuin?
Barangnya dikit doang kok ini.
Pak, makasih ya.
Mas Al perlu saya anterin dalam.
Udah tau, masih tahu.
Masih inget jalannya.
Nama Pak Uya aja masih ingat, kecuali yang
Aduh.
Ya, ganteng juga tuh orang.
Ya ilah itu mah Im, gua kenal banget Im.
Pokoknya dari gua sini, gua udah ada itu dia.
Dari kecil ya.
Mau suster aja yang ke atas.
Ini Om bantuin ya.
Mau ambilin kucingnya kan? Bentar, bentar.
Tenang, tenang.
Ini akan saya ambilin kucingnya bentar ya, bentar.
Itu kayak suara Rena lagi nangis ya?
Ini Om udah ambilin kucingnya nih.
Jangan ngedeket.
Lu siapa sih sebenarnya?
Main nyelonong masuk aja langsung naik pohon? Hah?
Mending kita samperin aja, Im.
Takut ada apa-apa.
Nih, ajak aja mereka berdua nih.
Hah, gimana sih?
Ki, saya boleh minta tolong nggak?
Tolong liatin sama jagain Askara di kamar ya.
Ibu, itu.
Itu kayak suara Rena. Loh.
Itu suara apa?
Jangan deket-deket, jangan deket-deket. Iya.
Bukan mau deket-deket.
Ini kan mau ngasih kucingnya ini.
kucingnya udah ada nih
No, no, no, no, no, no.
nggak boleh nggak boleh nggak boleh
Rena itu gak boleh dekat dekat sama orang asing.
Iya, terus ini gimana?
tau gitu gak diantar
Teriakin maling nih ya.
Apaan sih rame amat sampai depan gerbang?
Oh iya, Pak ya.
Saya udah gak kuat nih.
Ilah timbang kucing.
Sayang. Ini Bu Bos, Bu Bos. Kenapa? Ini siapa? Ada orang asing masuk ke sini, Bu.
Kerjaan nih pasti nih.
Ya. Iya. Kucing.
Kok bisa?
Ada kucing?
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
Kucing
kau mau ngapain
Oh.
aku bilang udah itu
Aku bilang mau ke sini.
enggak tau apa star
Apa kabar?
Gak apa-apa, Reno cuma sarapan roti sama kopi doang.
Ya nggak apa-apa lah.
Yang penting kan sarapan.
Lo masih lapar kan?
Kenapa sih lo gak ngomong dari tadi sama gue?
Buktinya apa? Nggak cukup kan buat sarapan?
Ya mungkin karena.
Teh hangat dan.
Ya, jadi mungkin agak.
Kurang biasa aja.
Yaudah kalau gitu gimana kalau kita ke kantin?
Lo biar bisa pilih menu-menunya di sana.
Tapi kalau misalkan nanti keluarga Pak Amar dipanggil terus kita nggak ada di sini gimana?
Iya ya, lo bener juga.
Suster yang rawat di ruang ICU.
Nanti gue kasih tahu ke mereka kalau kita pergi sarapan.
Gue aja yang ke kantin.
Oh, gitu ya.
Tapi kayaknya gue juga butuh karbo sih ya.
Gak usah diet dulu.
Iya Bu, ada yang bisa saya bantu?
Nanti kalau misalnya keluarga Pak Amar dipanggil,
Saya ke kantin dulu ya.
Iya, silahkan, Bu.
Dokternya juga belum.
oh gitu makasih
Oh gitu. Oke, makasih.
Sambung, Bu.
Yaudah kalau gitu kita ke kantin aja sekarang.
Ya.

Gue mau nanya sedikit.
Seloyal ini sama Pak Amar.
Kerja sama Pak Amar.

Mau denger kan.
Pak Amar itu orangnya ambisius.
Dan dingin banget.
dan dingin banget
Emang betah ya?
Kerjasama dengan.
Pak Amar yang orangnya seperti itu.

Sebenarnya sih.
Pak Amar itu nggak seperti yang orang lihat.
Atau orang kata.

Walaupun memang pribadinya itu ambisius ya.
Ya, tapi kan setiap orang punya karakter-karakter.
Yang melatar belakangi.
Kenapa mereka sampai seperti itu.
Ya, memang sih.
Orang itu tenang.
Ya mungkin itu yang.
Membuat gue sedikit banyaknya.
membuat gue sedikit banyaknya
Terpengaruh dengan sikap beliau.
Oh.
Berarti kita berdua juga sama dong.
Ya mungkin sikap dari Pak Amar.
Kepribadian dan juga karakter dari Pak Amar.
Yang membuat gue.
Jadi tegas pembawaannya.
Dan sikap dia juga yang
Membuat gue terbawa sama dia juga.
Ya, tapi so far sih aman-aman aja sih.
berdasar sama pak amar
berdasar sama pak amar
berdasar sama pak amar
berdasar sama pak amar
Pak.

mungkin orang itu mau ketemu sama keluarga atau saudaranya yang lagi sekritis gitu

Mungkin orang itu mau ketemu sama keluarga atau saudaranya yang lagi kritis.
kita gak tau kan
Kan?
Kamu orangnya ternyata open minded.
Ya.
ini kita lanjutin
Ya.
Masalahnya kamu kok gak cerita-cerita.

masalahnya kamu kok gak cerita cerita
Masa bisa lupain orang sespesial Kiki?

Minuman spesial buat Mas Al pokoknya.
Ini aku cobain dulu ya. Iya.
Kok cuma satu sih, Ki?
Kamu lupain saya.
Tante, ini enak banget loh.
Kamu tuh ya dari dulu ya.
Minuman apa pun yang kamu bikin termasuk air putih.
Yang Kiki kangenin dari Mas Al.
Mau minuman Kiki juga sepet.
Tetapi emang enak terus kok.
Adem nggak, Mas?
Kayak mukanya mah.

Untung dia udah lama kerja di sini. Kalau enggak sih udah saya.
Ibu nanti Kiki bikinin kok.
Ya, ya Bu, jangan potong gaji dong, Bu.
I mean, like you came today.
Aku udah bilang mau datang.
Berarti nggak surprise dong.
Surprise banget. Kamu berhasil surprisein tante.
Pakai acara kucing segala.
Seneng banget tante.
Padahal tante, aku tuh Ki,
Aku udah bilang sama Tante Rosa waktu itu. Aku udah kasih clue tuh. Aku
Rumah sebenar-benarnya rumah.
Kamu gak berubah ya, Sal ya.
Tetap semanis ini.
Tetap seceria ini.
Dan seadem ini senyumannya.
Tadi nggak jadi bikinin Tante Rosa.
Ibu mah gak bisa ngeliat kesempatan Kiki.
Ke dapur dulu ya, Mak.
Cabut dulu ya, Bu, Mas.
Kebiasaan emang Kiki.
Tapi emang enak, Tante.
Memang Kiki pinter kok. Saya mesti akui.
Walaupun dia kayak begitu.
Cuman selalu bikin ceria rumah ini.
Tapi saking enaknya aku jadi nggak percaya ini.
Dia bikin deh, kayaknya dibeli, Tante.
Itu tadi yang namanya Sal.
Yang sepupunya Pak Bos.
Udah gue omel-omelin lagi tadi.
Gue kan kagak tahu.
Si Kiki juga bilang katanya ganteng gitu.
Ya relatif sih menurut kamu.
Ya beda ya lah sama Kiko.
Tipenya adalah rapih.
Kalau rapi pasti ganteng. Iya.
Dia gak bisa ngeliat cowok rapi dikit.
Sal itu sepupunya Mas Al.
Namanya dia tuh Sal Pradipa.
Selama ini tinggalnya di Sydney.
Jarang banget ya ke Jakarta.
Mungkin sekarang dia lagi nengokin mama.
Mumpung Rena lagi tidur.
Aku ke depan deh.
Gak enak kalau nggak ditemuin.
Oh yaudah kalau gitu gue bantuin Kiki deh dapur.
Terus ngambil kucing di atas pohon bantuin Rena.
Kan setahu tante kamu takut sama kucing.
Bukan takut, Tante.
Aku nggak takut. I mean.
Sama aja lah takut, geli.
Ini aja aku masih merinding, Tante. Ya karena.
Waktu dulu itu pas di sekolah yang aku cerita ke tante waktu itu loh, aku dilempar.
Sampai sekarang waktu di Australia juga aku coba untuk lawan rasa takutnya nggak bisa-bisa sampai sekarang.
Since you're here, nanti mungkin bisa coba obati pelan-pelan rasa takut kamu.
Kucing tuh lucu loh, lucu.
Pelan-pelan tapi ya, Tante.
ini aja penakannya masih gimana tante
Ya makanya udah minum dulu minum. Mungkin minumnya Kiki bisa bantu kamu.
Si Rena tuh udah besar banget ya.
Aku kan terakhir tuh cuma lihat foto doang dikirim sama Aldebaran. Ternyata aslinya udah besar banget loh.
Besar sekali dia udah tumbuh jadi anak yang pinter, cantik, menyenangkan, dan udah masuk SD dia sekarang loh.
Tapi kenapa, Tante?
Akhir-akhir ini kita sedang mengalami tough time.
Hai sayang, kejadian.
Yang bikin dia trauma.
Karena kemarin juga baru aja ada insiden kejadian yang.
Ya, kemarin kami baru dapat musibah. Hai, dari baunya aja tuh. Pokoknya sop iga buat.
Pakai cinta, mana bisa mateng tuh.
Ih, seneng banget sih ngagetin Kiki.
Heran deh, ngasih apa-apa gitu loh kalau mau masuk tuh.
Ih, rasain tuh.
Bentar. Ini tadi udah Kiki kasih garam belum ya?
Ih, Mbak Mirna sih.
Dirasain aja situ.
Atau gue coba lu hirup-hirup, masih bau garam kali.
Ya udah pasti Kiki rasain lah kalau Kiki masak.
Kenapa sih kok mukanya tiba-tiba lesu gitu kayak nggak semangat hidup, ah?
Masih pakai nanya lagi.
Ya selama Rena belum balik kayak dulu lagi.
Pasti gue kan kepikiran, Ki.
Iya juga sih Mbak, Kiki juga ngerasain yang sama.
Rena tuh sekarang jadi pendiam kayak gitu.
Padahal dulu kan cerianya minta ampun.
Emang psikolognya belum datang?
Ya, tapi seenggaknya dengan ada pertolongan psikolog.
Semoga Reina secepatnya bisa balik lagi kayak Reina yang ceria dulu.
Maaf Bu, saya harus memeriksa kendaraan Ibu untuk menjalankan prosedur.
Iya, silakan Pak.
Selamat siang, Ibu.
Siang, Pak, saya Dokter Amanda.
Sudah ada janji temu dengan Ibu Andin.
Halo Mir, di depan ada dokter Amanda.
Katanya udah ada janji dengan Bu Andin.
Ibu Dokter Amanda, psikologis klinis Nonrena ya?
Maaf ya Bu, demi keamanan dan kenyamanan.
Saya hanya melakukan sebuah prosedur.
Iya, nggak apa-apa, Pak.
Silahkan masuk, Bu.
Ya meskipun menurut aku.
Reina udah besar, tapi untuk seumuran dia memahami konsep ayah kandung pasti masih sulit sih.
Bukannya aku juga berusaha untuk nutupin.
Tapi aku rasa sekarang bukan waktu yang tepat.
Kalau sampai harus dijelasin dan menerima beban seberat itu sih kasihan juga.
Ditambah.
aku minta perdamaian
skep suja dubat
I'm really sorry to hear that.
Aku tahu yang kalian alamin ini gak mudah.

Thank you.
Ya, kami mencoba untuk kuat, Sal.
Gak usah mikirin aku.
Sekarang yang lebih penting itu adalah Rena, Ma.
Tapi mama mau cerita ke Sal bahwa.
She's such a great lady.
Mama bangga sekali sama Andin.
Karena cobaan seberat apa pun.
Dia selalu bisa menghadapinya dengan tegar.
Mama tahu kan aku kuat karena siapa?
Aku kuat karena anak-anak.
Semua karena anak-anak.
Aku lakuin apa pun untuk anak.

Thank you, Sal.
Permisi, Bu Andin.
Dokter Amanda sudah di ruang tamu.
Dokternya Rena ya?
Sebentar ya, Ma.
Silakan.
terima kasih sal
terima kasih sal
Kamu udah.
terima kasih sal
소개를 한번 해볼게요.
terima kasih tante
Iya Bu, saya dengan Dokter Amanda.
Halo Ma, assalamualaikum.
Ren, kamu jam berapa pulang?
Belum bisa dipastiin, Ma.
Soalnya Yolanda juga sendirian di sini.
Emang itu Pak Amar seberapa beratnya sakitnya?
Kok sampai nggak bisa ditinggal gitu?
Lumayan berat, Ma.
Makanya sampai Bu Andin minta aku buat jagain Pak Amar di sini, Ma.
Ya, Bu Andin juga khawatir sama Pak Amar, Ma.
Jadi Bu Andin minta aku buat update.

Ya udah kalau gitu kamu temani Mbak Yolanda terus aja di sana.
Ya, tapi kamu jangan lupa jaga kesehatan.
Jangan telat makan.
Kondisi saudara lo bagaimana?
Ya, alhamdulillah sih kalau kondisinya udah membaik.
Kita semua kan sekarang ngerti.
Kalau kondisi benar-benar belum kondusif, Ricky masih berkeliaran ke mana-mana.
Saya sekarang sudah di Pondok Pelita, Pak.
Alhamdulillah semua aman terkendali.
Jadi Bapak nggak usah khawatir.
Saya dan tim saya akan selalu menjaga Bu Andin dan keluarga di Pondok Pelita.
Mudah-mudahan sih sekarang semua berjalan dengan semestinya.
Gak ada halangan lagi.
Ya walaupun sekarang kita cuma bisa berharap.
Kerja keras, menjaga Andin.
Itu harapan gue sih.
Pak, Bapak tenang saja, Pak.
Saudara saya udah keadaannya sudah membaik.
Makanya sekarang saya fokus di Pondok Pelita.
Dan saya harap Bapak juga fokus ke pengobatan kaki Bapak.
Semoga lekas sembuh, Pak.
Insya Allah, insya Allah.
Ya, thanks ya.
Lu udah doain gue.
Gue cuma bisa ngingetin lu juga.
Al itu kan udah sempat nitipin keluarganya ke gua, ke lu juga.
Apa pun yang terjadi, nyawa pun taruhan, kita harus ngelakuin semua itu.
Ya paling kita bisa berusaha semaksimal aja, Za.
Kembali lagi, apa pun yang terjadi kita serahkan sama yang di atas.
Yang penting Bapak tetap semangat ya, Pak.
Titip keluarga Alfahri.
Keadaan di dalam semua aman terkendali.
Aman, Pak Riza.
Apalagi ditambah nih anak buahnya Pak Rija yang jaga 24 jam.
Udah pasti makin aman.
Bukan begitu, Im?
Lagi ada tamu ya?
Saudaranya Pak Al.
Dari Australia namanya Masal.
Sama dokter Amanda.
Ini yang lain pada ke mana?
Takut-takutnya kalau ada penyusup masuk.
Yaudah kalau gitu kalian jaganya rollingan aja.
Pokoknya mah lega dah.
Kalau Pak Rija datang kemari, jadi makin aman.
Bukan begitu, Im?
Ah, ya cakep dah.
Pak Boim, Pak Uya.
Tapi kita jangan lengah.
kita harus tetap waspada
Ini kenapa ya?
Sampai sekarang gak ada kabar soal Rena ya.
Gak ngasih kabar apa apa ya?
Tapi kalau aku telepon.
Takutnya malah ngeganggu.
Gimana caranya biar bisa dapat kabar soal Rena ataupun Andin ya?
Aku masih penasaran gimana kabarnya Rena sekarang.
Apa mama bisa bantu telepon Andin buat nanyain?
No, mama sih juga kepikiran soal Rena.
Tapi kalau mama telepon Andin.
Kan belum tentu Andin mau jelasin keadaan Reina yang sebenarnya.
Ya, tapi kan paling nggak mama coba dulu.
Kalau mama telepon siapa tahu diangkat.
Kalau aku telepon takutnya.
Nah iya, mama tahu lah kondisinya lagi begini.
Yang penting dapat kabar soal Rena, kondisi mereka gimana.
Apalagi sekarang kan Ricky masih bebas, mah. Belum.
Aku takut malah kenapa-napa lagi.
Baik, terima kasih Pak Surya atas informasi yang Bapak berikan.
Dan harapan kami semuanya agar Pak Surya kembali sehat dan pulih kembali.
Amin, insya Allah, Pak.
Sebisa mungkin saya akan memberikan keterangan.
Semoga bisa membantu, Pak, ya.
Keterangan dari Pak Surya tadi sudah cukup jelas.
Dan itu sudah sangat membantu penyelidikan kami, Pak.
Saya harap Ricky bisa segera ditangkap, Pak ya.
Baik, kalau begitu kami permisi.
Selamat siang, Pak.
Aku harus gimana, Pak?
Papa udah tahu dari awal.
Kalau apa yang kamu lakukan itu salah.
Mengasihi kamu dan Andin.
Itu sama, nak.
Papa lagi berpikir.
Apa papa dan mama terlalu memanjakan kamu? Jadi gimana, Dok? Sebelumnya saya mau menanyakan ke Ibu.
Andin, apa saja hal yang sudah Ibu lakukan atau katakan ke Rena semenjak Rena seperti ini, Bu?
Untuk sampai saat ini saya belum melakukan apa pun. Palingan yang sering saya katakan sama Rena, saya.
Saya selalu minta maaf. Saya rasa saya sebagai ibu, saya merasa saya belum berusaha untuk menjadi.
Ibu yang baik untuk Rena. Bahkan sampai saat ini saya aja bingung dan saya tidak tahu apa yang Rena.
Mau atau apa pun tentang Rena. Baik, saya paham dengan Ibu Anda.

Hal yang sudah Ibu lakukan adalah hal yang sudah tepat.
Jadi sekarang saya harus bagaimana ya, dok ya? Bu, afirmasi maaf itu penting untuk
Mengawali kedekatan emosi dengan anak. Jadi apa yang sudah Bu Andin lakukan itu sudah benar.
Nanti kalau sudah diterima, Bu Andin baiknya membawa.
Suasana yang nyaman untuk Reina. Kalau boleh saya tahu, Reina selama ini sukanya apa, Bu?
Kesukaannya Rena ya.
Maaf, maaf, sebentar anak saya nangis ya.
Iya, mama di sini sayang, mama di sini, mama di sini. Kenapa?
Mama gak ke mana mana, Mama keluar sebentar aja tadi.
Rena mau kucing.
Ntar kita cari ya. Kita adopsi kucingnya tapi nggak boleh nangis.
Janji sama mama. Ya. Oke? Pintar.
Gimana, Ma? Masih belum diangkat?
Tuh kan mama yang nelfon aja gak diangkat. Ada apa ini ya?
Kalau menurut Mama, kalau dia lihat Mama yang telpon, nggak mungkin dia mengabaikan telepon Mama.
Ya, biarpun keadaan kalian sekarang mungkin hubungannya lagi memburuk, no.
Kita ke rumah mereka, Ma. Biar ngecek langsung.
Enggak. Nggak mungkin mama nemenin kamu ke rumah mereka.
Ya kalau kita nggak ada kabar, mending kita datang langsung kita.
Kan ada mama, pasti mama diizinin. Aku antar mama aja.
Mama yang masuk kan paling tidak mama bisa dapat kabar, aku juga udah tenang.
Kayaknya lebih baik jangan ke sana dulu deh.
Kita sabar aja nunggu dulu.
Nunggu kabar dari Andin. Siapa tahu nanti sebentar lagi.

Sini duduk sini.

Oke.
Siapa nama lengkapnya ditanya sama dokter?

Cantik sekali namanya kayak orangnya ya.
Ayo di sini duduknya.
Sama tante dokter.
Duduk situ nggak?
Eh, kita belum kenalan ya?
Nama saya Tante Dokter Amanda.
Kalau dokter boleh tahu.
Atau suka sama bulu-bulunya yang lebat?
Kamu berani pegangnya, sayang?
Ya, itu kan Sal, ya, kita dengar sendiri.
Rena banyak berubah.
Dia jadi anak yang penakut, banyak diam.
Terus terang tante sedih.
Rena tuh bukan anak yang seperti itu.
Al kan selain ngirimin foto.
Kadang-kadang dia suka iseng ngirimin video Rena lagi main, Tante.
Makanya tadi aku pas ketemu.
Emang aku ngerasa ada sesuatu yang beda.
Untungnya kita sudah dikasih rekomendasi.
Seorang psikolog yang bagus.
Sehingga dia bisa tumbuh seperti anak-anak normal lainnya.
Tapi langkah yang tante sama.
Andin ambil ini udah benar kok.
Emang harus diketemuin sama profesional dulu, langsung sama psikolog.
Karena tadinya tante sama Andin juga nggak tahu what to do.
Karena kita juga yang.
Ini kenapa atau apa semua segala macam.
Untungnya ada dokter Michi kan, kamu tahu Michi kan.
Sahabat kita, sahabat keluarga juga.
Dia merekomendasikan dokter Amanda ini.
Segera cepat teratasi renanya.
Tante tahu nggak kalau di sekitar sini mungkin ada.
Shelter atau pet shop untuk kita bisa adopsi kucing?
Bukan buat aku, Tante.
Iya, buat Rena.
Kayaknya kalau kita adopsikan kucing untuk Rena.
Tadi kan aku nolongin dia buat.
si kucing dada
jadi dia emang tertarik banget
Dia emang tertarik banget sama kucing.
Nah, mungkin dengan sesuatu yang dia suka.
Dia bisa lebih rileks.
That's a good idea.
Sayang, kamu emang ada gunanya juga kamu datang ke sini sekarang hari ini.
Eh, bener juga loh, tapi.
Tempat adopsi pet shop.
Tapi tante tahu nggak, ada nggak?
Masih nggak bawa minuman saya juga.
Udah gak apa, udah.
Maaf, ketinggalan.
Kamu tau nggak deket-deket sini ada pet shop?
Tapi paling bagus sih penampungan ya.
Kamu bisa tahu tuh.
Kalau dipotong langsung denger Bu Kiki.
Apa, Bu, kucingnya kenapa, Bu, tadi, Bu?
Untuk adopsi kucing.
Kamu tahu nggak?
Tanya Boim kalau kamu nggak tahu atau.
Tempat adopsi, Bu, ya.
Boim udah pasti nggak paham, Bu.
Ya, kan sekarang udah canggih semuanya, Bu.
Bisa lah kita nanti ke internet.
Kiki bisa internetan sekarang.
Mas, zaman sekarang itu kan udah canggih.
Kalau kita pengen tahu apa-apa itu kita tinggal buka aja internet.
Gak cuma buat ya internetan dong, kan bisa buat mesosan gitu.
Siapa tahu Mas Al punya Lovagram, boleh kali di follow Kiki.
Punya punya kamu udah follow?
Iya, Kiki ini pinter, dia kuliah juga loh, Sal.
Oh, sambil kuliah sekarang, Gi?
Oh iya Mas, Kiki juga pinter bahasa Inggris.

Aku udah lama nggak ke Jakarta, bukan Jakartanya yang maju ya, Kikinya juga makin maju.
Keren, salut, salut.
Gemesin.
Yang mana aja boleh, yang penting ketemu dulu tempat adopsi kucing dekat-dekat sini.
Ngobrol lama-lama.
Tempat adopsi kucing.